Komisi Pemberantasan Korupsi mengklarifikasi kabar penarikan Direktur Penyidikan KPK Brigjen Polisi Aris Budiman ke Mabes Polri.
Wakil Ketua KPK Basaria Panjaitan mengatakan KPK belum menerima surat penarikan dari Mabes Polri.
Pimpinan Lembaga Anti Rasuah KPK belum bisa memastikan rencana kepolisian untuk menarik Brigjen Polisi Aris Budiman, Direktur Penyidikan KPK ke Mabes Polri.
Usai menghadiri seminar di Polres Jakarta Selatan, Wakil Ketua KPK Basaria Panjaitan mengaku hingga kini lembaganya belum menerima surat penarikan Brigjen Pol Aris Budiman ke Mabes Polri.
Selain belum mendapatkan surat penarikan dari Mabes, Basaria juga tidak mau menjelaskan nama pengganti Aris Budiman jika jadi ditarik ke Trunojoyo.
Dan hingga kini Aris Budiman masih menjabat sebagai Direktur Penyidikan KPK.
Nanti kalau sudah baru kita pikir.
Oh, berarti KPK belum mendengar, belum menerima kabar bahwa Aris Budiman akan ditarik lagi ke Polri itu belum? Ya, kabar-kabar.
Kabar angin, tapi kan belum ada surat ke kita, kita nggak boleh kasih tanggapan apa-apa.
Koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana di Gedung KPK Jakarta. Selamat siang, Maria.
Maria, sebenarnya bagaimana isu ini bisa berembus sehingga ada pernyataan bahwa Aris Budiman akan ditarik ke Mabes Polri?
Selamat siang, Iqbal.
Bahwa memang beberapa hari terakhir ini santer terdengar nama Brigjen Pol Aris Budiman Bulo.
Yang akan kemudian ditarik kembali ke Mabes Polri atau ke kepolisian alma mater dari Aris Budiman.
Sebelum menyandang jabatan sebagai Direktur Penyidikan di KPK Jakarta ini.
Tetapi kemudian kalau dari KPK belum ada pernyataan resmi, Iqbal, sampai dengan hari ini.
Mengenai adanya isu atau informasi bakal ditariknya kembali.
Brigjen Pol Aris Budiman ke kepolisian.
Tetapi kalau tadi saya melalui pesan singkat mempertanyakan hal ini langsung kepada Brigjen Pol Aris Budiman.
Aris Budiman menjawab bahwa ini adalah kewenangan atau murni kewenangan dari pimpinan Polri.
Dan ini artinya dari jawaban Aris Budiman bisa kita isyaratkan atau tersirat bahwa dirinya berada di KPK.
Ataupun ditarik kembali ke kepolisian, dirinya tetap siap berkarya.
Dan memang kalau kita melihat bagaimana jejak langkah dari Brigjen Pol Aris Budiman selama 2 tahun berada di KPK Jakarta beberapa waktu yang lalu juga.
Diapresiasi oleh salah satu pimpinan KPK bahwa selama menjadi direktur penyidikan KPK, pekerjaan atau apa yang dikerjakan oleh Aris Budiman ini adalah hal-hal yang kemudian memiliki progres yang baik untuk KPK. Kita juga melihat bahwa banyaknya kemudian penyidikan-penyidikan yang dilakukan terhadap kasus-kasus besar.
Di antaranya ada kasus KTP elektronik dan juga kasus lainnya yang sampai saat ini.
Juga masih running atau masih terus diselidiki oleh KPK.
Kalau kita juga melihat bagaimana konflik yang sebelumnya pernah timbul antara Brigjen Pol Aris Budiman.
Dengan penyidik senior KPK dan sekaligus Ketua Wadah Pegawai KPK Novel Baswedan.
Memang ada sedikit intrik yang terjadi, Iqbal, pada saat itu ketika Brigjen Pol Aris Budiman.
Merasa tersinggung dengan email atau surat atau surel yang dikirimkan oleh Novel Baswedan.
Dirinya kemudian terkait beberapa hal yang berada di internal KPK.
Tetapi kemudian konflik ini memang sudah diteliti lebih lanjut oleh pihak KPK.
Dan hingga saat ini memang belum ada keputusan secara resmi apakah kemudian Brigjen Pol Aris Budiman.
Dinyatakan bersalah ataukah tidak dengan adanya konflik internal dan juga kedatangan Brigjen Pol Aris Budiman.
Ke pansus hak angket KPK di DPR RI pada beberapa waktu yang lalu.
Kemudian kalau kita melihat bagaimana.
Sebetulnya kalau memang Brigjen Pol Aris Budiman kemudian ditarik ke kepolisian.
Berarti ada level atau jabatan yang kosong di KPK.
Jabatan Direktur Penyidikan tentu ini bukan jabatan yang biasa, Iqbal.
Melainkan jabatan yang luar biasa signifikan di KPK.
Karena ini juga menyangkut bagaimana kemudian keputusan-keputusan penyidikan dilakukan.
Dan kalau dari jawaban pihak KPK mengenai bagaimana nanti kalau memang
Ditarik kembali, maka ada proses seleksi internal maupun seleksi eksternal yang kemudian akan dibuka oleh KPK.
Seleksi ini tidak mudah, Iqbal.
Karena selain melakukan seleksi secara psikologis, KPK juga terlebih dahulu melakukan seleksi potensi.
Kemudian seleksi bahasa, kemudian ada wawancara yang dilakukan dari pihak KPK.
Dengan calon yang akan kemudian duduk dalam jabatan Direktur Penyidikan KPK maupun.
Deputi penyidikan KPK, seperti yang kemarin kita sudah tahu bahwa ada salah seorang deputi KPK.
Yang kemudian saat ini menjabat sebagai Ketua BNN yaitu Pak Heru Wijanarko.
Dan inilah yang kemudian dilakukan KPK dan sudah dijanjikan oleh KPK bahwa mereka akan membuka peluang seluas-luasnya.
Terhadap internal maupun eksternal dengan catatan.
Ada tahapan-tahapan yang harus dilakukan.
Jika ada informasi di luar sana yang juga menyebutkan bahwa kepolisian sudah menyiapkan paling tidak ada 10 nama dari kepolisian Republik Indonesia.
Brigjen Paul Aris Budiman, kalau memang jadi ditarik kembali ke kepolisian, ini tentu dari pihak KPK menyatakan bahwa.
Mereka masih akan membuka kesempatan selebar-lebarnya baik dari internal KPK sendiri maupun dari eksternal dengan catatan itu tadi.
Seperti yang saya sebutkan Iqbal, bahwa ada tahapan proses seleksi yang harus dilalui mereka sebelum akhirnya ditetapkan sebagai direktur penyidik.
kita juga masih ingat bahwa brigjen paul aris budiman tidak serta merta ditempatkan dalam posisinya saat ini
Brigjen Pol Aris Budiman tidak serta-merta ditempatkan dalam posisinya saat ini.
Tetapi Brigjen Pol Aris Budiman juga melalui beberapa tahapan seleksi hingga wawancara dan akhirnya KPK kemudian dan kepolisian menemukan bahwa.
Memang Brigjen Pol Aris Budiman lah yang paling baik saat itu dalam tahapan seleksi untuk kemudian duduk sebagai Direktur Penyidikan KPK.
Kami juga di sini masih menunggu bagaimana nantinya apakah betul Brigjen Pol Aris Budiman akan ditarik kembali ke kepolisian.
Dan kemudian siapa yang akan menggantikan, bagaimana proses seleksinya, kemudian kapan.
kapan hal ini akan diumumkan atau secara resmi

Dibicarakan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi. Iqbal, kembali kepada Anda.
Maria, jika Aris Budiman ini dilepaskan ataupun diserahkan kembali ke Mabes Polri, lalu apa tanggapan dari KPK sendiri?
Apakah KPK bisa menahan Aris Budiman untuk tetap menjadi dirdik dari KPK sendiri atau justru KPK tidak memiliki kuasa untuk hal itu?

Iqbal, seperti yang saya sudah ungkapkan tadi bahwa memang hingga saat ini KPK juga menyatakan belum menerima secara resmi.
Maksud dari pihak kepolisian apakah akan menarik atau tidak Brigjen Pol Aris Budiman.
Tetapi kalau kita melihat bagaimana kebiasaan dari Komisi Pemberantasan Korupsi, kepolisian merupakan induk atau alma mater dari Brigjen Pol Aris Budiman.
Sehingga memang dari pihak KPK tidak mungkin untuk menahan seseorang yang kemudian memang ditarik kembali ke alma maternya.
Seperti yang sudah sudah juga dilakukan beberapa pihak.
Selain memang ada kasus tertentu seperti Novel.
Baswedan yang secara sepihak atau secara individu memilih untuk tetap tinggal di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Nanti kita lihat bagaimana mekanisme ini akan terjadi.
Apakah betul memang akan ditarik ke kepolisian?
Kalau betul juga bagaimana mekanisme penarikannya?
Kemudian apakah memang nantinya Brigjen Pol Aris Budiman akan melepaskan statusnya sebagai polisi?
Dan kemudian memilih di KPK ataukah sebaliknya.
Ataukah memang tetap mengikuti kaidah yang berlaku, yaitu kembali ke alma maternya.
Tapi kalau mengingat dari jawaban melalui pesan singkatnya tadi,
Brigjen Pol Aris Budiman menyatakan bahwa ini sepenuhnya adalah wewenang pimpinan Polri.
Artinya ia masih sangat menghormati alma mater yang membesarkan namanya, yaitu kepolisian.
Baik, Maria Sarjana.
Koresponden CNN Indonesia langsung dari gedung KPK, Jakarta.
Nama Aris Budiman sempat mencuat ke publik beberapa waktu lalu.
Ketika hadir dalam rapat dengan Pansus Hak Angket DPR terhadap KPK.
Seperti yang tadi sudah disampaikan oleh koresponden kami.
Beberapa isu internal di KPK sempat dibeberkan.
Aris Budiman di depan anggota Pansus Hak Angket.
Isu internal yang diutarakan Aris Budiman di antaranya ada kelompok yang dianggap berkuasa.
Dan kerap menentang dirinya hingga bisa mempengaruhi keputusan di KPK.
Aris pun membenarkan bahwa salah satu orang kuat itu adalah Novel Baswedan.
Aris Budiman dilarang hadir oleh pimpinan KPK.
Karena KPK tidak mengakui adanya pansus hak angket tersebut.
Kebijakan-kebijakan organisasi itu.
Sepanjang tidak seide dengan orang-orang.
Ini tidak akan bisa berjalan efektif.
Kan di awal Bapak mengatakan.
Ada penyidik yang keras dan menentang.
Kan begitu, Pak.
Contoh penantangnya itu apa?
Tadi Pak mengatakan ada AKP, Kompol, segala macam.
Tapi dia mengatakan akan merusak bla bla bla bla bla.
Kan begitu, Pak?
Bapak bisa sebut nggak siapa penyidik itu, Pak?
Penyidik senior nggak itu, Pak?
Iya, penyidik senior di KPK.
Namanya Novel Baswedan?